Terima kasih ya, Dek. Untung ada kamu. Kalau nggak ada teh, ini mobil udah nabrak tiang listrik itu.
Hancur. Iya, Pak. Sama-sama, makanya Bapak jangan diulangi lagi ya, bahaya, Pak. Iya, maaf deh. Sekali lagi terima kasihnya.

Umi saja.
Pak De, air galon sudah datang kan?
Oh, insya Allah sore ini, Umi.
Udah saya siapin kok yang kasnya.
Nih, tuh, Umi.
Udah saya siapin.
Satu, dua, tiga, ada semuanya delapan.
Pakde, jangan lupa bawa galonnya ke asrama putri juga ya.
Ah, siap Ustazah.
Bikinin saya.
Sama teh manis.
Bang Ipul bulu matanya lentik.
Ke Cimelati di hari Selasa.
Eh, ada Ustazah Nurul yang cantik.
Idaman hatinya Ustadz Musa.
Sesekali Pakde dibantu ya.
Biar lebih mandiri, Ustadz.
Ini saya mau buat sendiri kok.
Betul kata Ustazah Nurul.
Kalau kita itu harus mandiri.
Lihat kan airnya udah panas.
Eh, kok sekarang malah jadi nangis?
Saya emang orangnya gampang terharu.
Apalagi kalau deket Pak De.
Gampang banget menitikan air mata.
Karena saya merasa pada itu perjuangannya berat.
Saya nggak tega aja gitu.
Pak Ustadz kok malah jadi makin kejer sih nangisnya?
Telur, telur di sini.
Mau makan apa?
Nah.
Aduh. Mentang-mentang saya begini, ayo.
Itu kan
Itu di bawah tuh.
Itu di bawah.
Ya nggak ada apa-apa.
Kalau gitu kita balik ke asrama dulu ya Pak De, Ustadz.
Girang dari mana?
Tahan panas ini.
Lapar, oh belum makan.
Mana?
Ini kembaliannya ambil semua ya.
Aku udah ambil uang kembaliannya.
Iya, emang kenapa?
Boleh ikut ke kota gak?
Tapi teh kamu duduk di belakang ya.
Barang-barang udah siap, Bos?
Udah masuk semua ya.
Ingin diriku jadi seperti mereka agar aku berharga.
Bisa berbangga. Dulu ku sangka.
Ku kan dapatkan semuanya kiranya aku.
Salah, ternyata salah.
Bukan kau tak perlu harta untuk jadi sempurna.
Permata indah hanya di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena harta, kau kan jadi berharga.
Hati yang mulia, itulah kuncinya.
Jadilah diri sendiri.
كن أنت تزداد جمالا.
Yes, akhirnya bisa kabur juga.
Aduh, ini teh mobil kalau nanjak dikit suka ngadat, Sep.
Pusing kepala saya kalau begini terus.
Iya, Kang, aduh, kumaha ya mobil ngadat wae ih.
Sok atuh, Sep, kita cek mesinnya.
Mogok, Dek.
Oh, saya boleh pindah depan nggak? Soalnya di sini panas.
Boleh, kamu teh di depan aja.
Sok atuh, Dek, pindah ke depan we atuh.
Sep, ini teh angkat semua, mesinnya di bawah.
Ya, siap, siap.
Loh, loh, loh, loh, sep, sep. Eh, Kang, Kang, Kang. Naon, Kang? Loh, loh, loh.
Sep, sep.

Dek, direm, Dek, tahan, Dek.
Aduh, kunaon atuh ini? Tolongin deh.
Tolongin eta. Aduh.
Tangan tarik atuh.
Itu rem tangan.
Tiba.
Pegang, pegang sendal saya, pegang, pegang. Tangannya ditarik.
Apaan itu?
Terima kasih ya, Dek.
Untung ada kamu.
Kalau nggak ada teh, ini mobil udah nabrak tiang listrik itu hancur.
Sama-sama, makanya Bapak jangan diulangin lagi ya, bahaya, Pak.
Iya maaf dek, sekali lagi terima kasihnya.
Yaudah saya permisi dulu ya.
Jangan-jangan Haikal pulang ke rumah.
Kalau dia pulang juga pasti baru nyampenya malam.
Ah, gini Pak Kiai.
Saya telepon aja gimana ibunya.
Jangan-jangan dia ada di rumah gitu.
Lebih baik jangan dulu.
karena saya takut dia
Saya takutnya orang tuanya Haikal berpikiran yang macam-macam.
Iya, kebetulan juga emang.
Gimana kalau kita telusurin pakai mobil untuk cari Haikal?
Maksud saya idenya, mukanya juga.
Saya pikir saya yang cantik.
Saya setuju sama idenya Ustazah Nurul.
Gimana kalau kita mencari pakai mobil menelusuri jalanan?
Setuju kan Ustadz Ridwan?
Ya, udah kita jalan.
Iya, udah setuju kok.
Aku mana ya?
Apa